Tempat-tempat berkumpul, restoran, kafe, rumah makan, ikuti ketentuan 50%.
Jakarta berada dalam fase genting pandemi.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan meminta masyarakat ibu kota.
Tidak mengabaikan aturan PPKM Mikro yang diperpanjang hingga 28 Juni nanti.
Pasca Idul Fitri, DKI Jakarta mengalami peningkatan jumlah kasus COVID-19.
Lebih dari 300%.
Pada 1 Juni ada 519 kasus harian.
Sedangkan per 12 Juni mencapai 2.455 kasus harian.
Imbasnya, 75% tempat tidur di Rumah Sakit Darurat Wisma Atlet Jakarta sudah terisi.
Kini rumah sakit khusus pasien COVID-19 ini hanya memiliki sekitar 1.600 tempat tidur.
Yang tersebar di Tower 4, 5, 6, dan 7.
Yang diperuntukkan bagi pasien dengan gejala ringan.
RSDC juga akan mengeluarkan 2.000 tempat tidur yang belum terpakai sebagai alternatif.
Jika Wisma Atlet tak sanggup lagi menampung,
Pasien COVID-19 akan dirawat di Rusun Nagrak Cilincing, Wisma TMII, dan Wisma Ragunan.
Sejak Minggu 13 Juni hingga Senin pagi tercatat 521 pasien baru masuk ke Wisma Atlet.
Naik dari 15.
0,02% menjadi 75,19% dalam rentang waktu 25 hari dari 18 Mei 2021 sampai 12 Juni.
Masyarakat di Jabodetabek.
Gubernur Anies Baswedan pun menegaskan Jakarta telah memasuki fase yang amat genting.
Sehingga pengetatan aktivitas di luar rumah harus kembali dilakukan.
Sementara itu, saat meninjau vaksinasi COVID-19 di Waduk Pluit, Jakarta Utara Senin pagi,
Presiden Joko Widodo meminta kapasitas vaksinasi di Jakarta ditingkatkan.
Mencapai 100 ribu orang per hari.
Menurut Jokowi, semestinya Jakarta bisa mencapai herd immunity.
Atau kekebalan komunal pada Agustus mendatang.
Dan kita harapkan DKI Jakarta mulai minggu depan satu hari target yang kita berikan 100.
Bisa dicapai, 100.000 per hari.
Karena kita ingin mengejar herd immunity, kekebalan komunal.
Dan kita harapkan dengan jumlah yang tadi sudah kita targetkan.
Di bulan Agustus nanti sudah bisa mencapai kekebalan komunal.
Dan kita harapkan penyebaran COVID di DKI Jakarta bisa kita hambat.
Dan kita kurangi.
Adapun sebagian ilmuwan percaya kekebalan kelompok bisa tercapai.
Jika 70% populasi telah terinfeksi dan sembuh.
Namun cara alami mencapai kekebalan komunal berisiko jatuhnya banyak korban.
Salah satu cara untuk mengurangi resiko itu adalah dengan vaksinasi.
Per 13 Juni, Indonesia telah memvaksin lebih dari 20 juta orang.
Yang 11 juta orang di antaranya sudah menerima dua dosis.
Tim Liputan CNN Indonesia.